Kita awali berita dari Tuban.
Akibat mengalami pecah ban, sebuah mobil minibus hilang kendali.
Hingga menabrak sebuah bus dan truk tangki di jalur berlawanan.
Akibatnya dua penumpang minibus terluka parah dan harus dibawa ke rumah sakit.
Kecelakaan beruntun ini terjadi di kilometer 24 jalur Pantura, Tuban.
Tepat di wilayah Desa Widang Kamis malam.
Mobil Karimun ini ringsek hingga tak berbentuk.
Usai menghantam dua kendaraan dari arah berlawanan.
Kecelakaan bermula saat mobil tersebut melaju kencang dari arah Babat menuju Surabaya.
Namun naas, di lokasi kejadian mobil mengalami pecah ban hingga hilang kendali.
Dan akhirnya oleng ke kanan menabrak sebuah bus dan truk tangki hingga ringsek.
Akibatnya dua penumpang mengalami luka serius.
Ya, itu dari nyari dari kiwo. Dari kiri. Ya, dari kiri.
Naik ke aspalan montir, bannya meletus, ngantem bis saya itu.
Itu mobilnya dari arah mana itu?
Dari arah Babat ke
Mau ke Tuban.
Sementara korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Muhammadiyah Babat Lamongan.
Untuk segera mendapat pertolongan medis.
Sementara tiga sopir beserta kendaraannya hingga kini dalam pemeriksaan polisi.
Untuk penyelidikan lebih lanjut.
Dion Fajar Arianto, Tuban.